PS adalah ini. Kita sudah menyita sejumlah dokumen terkait dengan identitas, kemudian juga motor yang digunakan kita sudah dapat SNK-nya.
Walaupun motornya belum dapat, tetapi STNK kendaraan yang digunakan pada saat kejadian kita sudah mengamankan.
Nah, kita meyakinkan ini dengan sejumlah dokumen, baik kartu keluarga, kemudian ijazah dan sebagainya, kita yakinkan bahwa ini adalah PS atau Pegi Setiawan.
Ya, itulah namanya juga ciri-ciri kan, semua bisa menyebut ciri-ciri. Itulah kami kenapa tidak memasang foto.
Karena tadi itu keterangan berbeda-beda dari tersangka, maka kami tidak pasang foto, juga tidak berusaha membuat sketsa.
Manakala nanti perbedaan sehingga masyarakat juga tidak berasumsi bahwa PS ini siapa sih.
Kami yakinkan dulu, yakinkan bahwa PS ini dan bahwa DPO berapa? Satu.
Dpo tidak ada, itu asal sebut nama pada saat.
Ya, itu sudah kami dalami, ternyata yang dua yang atas nama Dani dan Andi itu tidak ada. Jadi yang benar DPO 1 atas nama PS.
Ah, itu kita dalami dulu ya terkait dengan motor penyitaan. Nanti kita mau dalami saksi yang lain.
Nah, sabar terkait hal itu, tetapi pada saat PS menyampaikan kepada salah satu.
Tersangka yang sekarang sudah menjadi narapidana, yang lain ikut melempar, tapi pada saat pengejaran hanya berdua.
Ps menyampaikan saya ada masalah dengan orang ini.
Tolong rekan-rekan ya, supaya tertib, tolong kita bergantian ya, karena mungkin masih banyak ini.
Barangkali ada yang sebelum bertanya menyebutkan dulu dari media mana, sehingga kita kasih kesempatan untuk bergantian.
Karena setelah acara rilis ini tidak ada lagi nanti doorstop ya.
Jadi kami minta rekan-rekan manfaatkan kesempatan ini untuk bertanya, tapi tolong disebutkan medianya sehingga kita akan beri kesempatan secara bergantian.

Atau PS sudah kita minta keterangan.
Kemarin, baik itu bapak kandungnya, kemudian ibu tirinya, kemudian.
Juga ibu kandungnya, kemudian juga apa.

Ketapang, kemudian kepala lingkungan yang ada di Cirebon sudah.
Kita minta keterangan semua. Terkait apakah nanti bisa kita.
Kita lakukan analisa dulu terkait dengan.
Kami sangat kooperatif dan transparan.
Tetapi kami tetap berpegangan atau berpatokan.
Jadi tidak kita berasumsi maupun di media.
Mungkin sebelum bertanya, saya perlu tegaskan juga.
Lebih dari dua saksi.
Jadi kita bukan mereka.
Bekerja berdasarkan prosedur yang ada.
Bahwa orang tua kandungnya PS ini.
Menerima pekerjaan-pekerjaan borongan.
Selama pelariannya dia pernah.
Begitu terus karena memang dia sering mencari pekerjaan.
Di luar kampung halamannya sebagai.
Masih ada? Sana dulu.
Silakan. Fikri dari Tempo mau tanya, PS ini mengakui sangkaan itu kepada penyidik atau tidak? Dari Tempo. Terus yang kedua, untuk status DPO berarti sudah tidak ada lagi DPO. Ya.
Kami tidak mengejar apa itu pengakuan.
Tidak, yang jelas saksi-saksi sudah.
Memperhatikan lagi terhadap keterangan PS.
Saksi-saksi kunci dan keterangannya sudah.
Jadi DPO sudah kita tangkap hanya satu orang.
Ini kan mengubah identitasnya. PS ya, PS. Nah, Identitas ini tuh digunakan secara tertulis seperti KTP juga kah? Oke. Atau hanya di akun Facebook kah? Atau seperti apa? Ya.
Ayah kandungnya juga mengenalkan.
PS ini sebagai keponakan.
Jadi bukan anak kandung.
Ayah kandung dari PS.
Dengan nama Robi Irawan.
Terkait pra peradilan kami belum menerima.
Pemberitahuan surat terkait pra peradilan.
Nanti kami akan hadapi pra peradilan itu.
Pernah disampaikan oleh para pelaku.
Bahkan sampai ke tingkat kasasi.
Vonis. Jadi saya kira itu tidak perlu dipersoalkan lagi ya.
Ya.
Keberadaan daripada PS ini.
Nama PS bukan lagi PS tetapi Robi.
Itu dikuatkan dengan keterangan dari pemilik kos.
Ya, seperti yang rekan-rekan lihat di media mungkin di televisi.
Bahwa AF sudah juga memberikan keterangan.
Nah, Aep dulu juga salah satu saksi kunci peristiwa ini.
Namun pada saat peristiwa yang dulu.
Dia tidak bersedia atau tidak berani bersaksi di pengadilan.
Pemeriksaan pada yang bersangkutan.
Seluruh saksi ini sekarang sedang dalam proses.
Jadi kita harapkan nanti semua saksi.
Tidak lagi dibacakan keterangannya di bawah sumpah.
Jadi nanti kita akan mendengarkan.